Selain kantor PLN Pusat, tim penyidik KPK juga menggeledah Gedung Pusat Indonesia Power Kuningan, Jakarta Selatan, Selasa dini hari.
Penggeledahan di gedung ini untuk mengumpulkan barang bukti terkait kasus suap PLTU Riau.
Pukul 1 Selasa dini hari, tim penyidik KPK keluar dari gedung Indonesia Power di Kuningan, Jakarta Selatan.
Penyidik KPK keluar dengan membawa barang bukti berupa satu unit CPU dan barang bukti lainnya yang disimpan dalam dua buah koper dan dua buah kardus.
Penggeledahan di kantor Indonesia Power ini berlangsung sejak Senin sore.
Hampir bersamaan dengan penggeledahan kantor PLN Pusat di Jalan Trunojoyo, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Penggeledahan di kantor salah satu anak perusahaan PT PLN ini diduga terkait kasus suap proyek PLTU Riau I.
Yang juga melibatkan Wakil Ketua Komisi 7 DPR.
DPR RI Eni Saragih.